Dan Surabaya tengah merayakan ulang tahunnya yang ke-723, ribuan warga Surabaya memadati Urban Culture Festival yang digelar pemerintah Kota Surabaya.
Dan perhelatan itu pun bertujuan untuk menggairahkan kembali kawasan Tunjungan.
Kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Wida Subianto di Surabaya untuk mengetahui perayaan Hari Jadi Kota Surabaya ke-723 ini.
Widya, selamat pagi. Bagaimana kemeriahan hari jadi Kota Surabaya untuk sejam setelah Anda melaporkan tadi?
Bagaimana perkembangannya 1 jam tadi? Kalau tadi mangkok-mangkoknya belum jadi. Ini sekarang mangkok-mangkoknya udah jadi, Eva dan juga Alfian. Ini sebagai gambaran bagaimana hari ini warga Surabaya berpesta merayakan ulang tahunnya. Jadi ini salah satu menu yang udah disiapkan, nantinya tinggal diberikan kuah. Ini ada soto daging, Alfian dan juga Eva. Ini nanti tinggal diberikan kuah ya, karena ini warga Surabaya masih merayakan resepsinya yang ada di sana tadi yang saya ceritakan, masih ada kegiatan-kegiatan seperti tari kolosal, remo dan juga lain sebagainya.
Nah, bagaimana sebenarnya ini makanannya nanti bisa dinikmati oleh warga Surabaya? Kita coba berbincang dengan salah satu penjualnya.
Mas, sini Mas, ini lagi ngisi sambelnya ini udah merah-merah tadi sana sambelnya belum.
Mas siapa Mas ini?
Atau Hanafi.
Namanya dua ini biasanya jualan di Tambak Sari nih saya tahu.
Pak Segaran Wetan Gang 1.
Mas, ini beneran nih Mas, aku mastiin ya. Makan di sini nanti warga Surabaya bayar apa gratis?
Gratis. Terus masnya nggak rugi tuh ngasih makan gratis?
Kalau itu ya pastinya rugi, berhubung diborong sama Pemkot ya alhamdulillah.
Oh, diborong. Jadi ini udah diborong jadi nggak rugi. Diborong sama siapa, Mas?
Ya, jadi udah diborong sama Pemkot Surabaya.
Jadi ini satu rombong ini berapa, nyiapin berapa porsi, Mas?
Ini seneng nggak Mas apa terlibat di acara ulang tahun Kota Surabaya gitu?
Senang banget soalnya dapatnya lebih dari itu.
Oh, dapatnya lebih.
Langsung habis juga kayaknya ya.
Cepat pulang ya.
Biasanya jualan malam juga. Ini 1 jam kayaknya langsung habis nih, Mas.
Mas, sebagai warga kota Surabaya nih, ini.
Usianya Surabaya sudah 723 tahun. Harapannya apa, Mas?
Ya, mudah-mudahan langgeng dan gak banjir.
Oh, nggak banjir.
Langgeng kayak nikahan aja, Mas.
Itu gak banjir tadi malam ini, kebanjiran emangnya?
Ya, banjir banget.
Satu pokang ini.
Oh, satu paha ya kebanjiran.
Tapi masih sempat bikin soto ya?
Ya alhamdulillah sempat, soalnya mulai kemarin sore yang buat.
Oh, udah dikontrak ya.
Ya udah, Mas.
Lanjutin ini ngasih sambelnya.
Ya, bentar lagi diserbu ini.
Ya memang banjir seperti cerita dari Mas Kadafi tadi, ini mewarnai ulang tahun Kota Surabaya tadi malam.
Alfian dan juga Eva.
Jadi memang pemerintah Kota Surabaya ini di ulang tahun ini ada PR besar sebenarnya.
Menyelesaikan masalah banjir dan juga genangan yang sebenarnya tadi malam ini hanya sekitar 3 jam hujannya di Surabaya.
Baik, terima kasih Wida.
Tampaknya bukan hanya Surabaya saja, PR besar masih di Jakarta juga karena banjir juga genangan.
Betul, banjir itu banyak daerah menjadi PR banyak daerah ya.
Dan tapi yang jelas kita kalau
Bicara banjir, kita senang dengan banjir soto ya. Kalau nanti tiba-tiba.
Sotonya Mas Romli alias Hanafi tadi itu.
Yang sudah ada di dalam mangkok tinggal dibanjiri oleh air. Asal gak
Pemkot itu apa ya, pemerintah?